Berikutnya kita akan pantau data terkini persebaran corona di Indonesia hingga Minggu sore.
Kasus COVID-19 telah menembus angka 150 ribu kasus setelah bertambah 2.037 kasus.
Sementara 107 ribu lebih orang dinyatakan sembuh dan yang meninggal mencapai 6.680 orang.
Jadi tidak bosan-bosannya kami ingatkan, mari sayangi orang-orang terkasih kita dengan tidak berhenti menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Demi mencegah penyebaran virus mematikan ini.